Sebuah video dugaan pembantaian lumba-lumba di perairan Pacitan, Jawa Timur.
Yang dilakukan nelayan di atas kapal beredar di media sosial.
Dalam video tersebut, 7 ekor lumba-lumba mati dengan sejumlah bagian tubuh lumba-lumba telah terpotong.
Setelah melakukan pemeriksaan terhadap 23 anak buah kapal.
Polisi menetapkan nakoda kapal sebagai tersangka kasus penangkapan.
Hingga pembunuhan 7 ekor lumba-lumba di perairan Pacitan.
Atas kasus ini tersangka terancam hukuman 5 tahun penjara dan denda 100 juta rupiah.
Selain itu, tersangka juga terancam 8 tahun penjara karena menghilangkan barang bukti video di ponselnya.
Mereka melakukan pelayaran tanpa izin belayar.
Lalu tanpa dilengkapi surat izin penangkapan.
Yang sesuai dengan lokasi zona tangkapnya.
Tersangka mengakui peristiwa tersebut terjadi tanpa adanya unsur kesengajaan.
Sementara terkait dengan bagian tubuh mamalia laut yang dilindungi itu bukan karena dipotong.
Melainkan luka karena jaring perangkap ikan.
Setelah lumba-lumba nyangkut di jaring, baru kita tahu kalau itu benar ada lumba-lumba.
Terus kita berusaha untuk melepaskannya.
Tapi memang lomba-lomba itu kan berat.
Jadi kita harus mengangkatnya ke atas dulu dari.
Mengeluarkannya dari lilitan jaring.
Terus setelah itu kami melepaskannya.
Terkait dengan unsur kesengajaan atau tidaknya penangkapan lumba-lumba,
Masih akan dilakukan pendalaman kasus.